Lalu bahkan tadi Anda katakan ada kawasan yang terjadi tanah longsor.
Ada yang belum bisa saya cerita. Kalau.
Ada 13 dari 14 presiden Amerika Serikat yang dia temui gitu.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Bersama sanak saudara. Salah satu rumah di RT 14 Dusun
Bagaimana pemerintah mencoba mengatasinya.
Kantornya dibanjiri pelecehan rasis dalam beberapa bulan terakhir.
Dia pepayanya ketika dikeringkan itu tidak maksimal.
Mengirimkan paket berisi sandal gunung dan mengharuskan saya membayarnya sebesar Rp150.000.
Main basketnya pinter juga kata Agassi.
Kini di zaman Presiden Joko Widodo, ekspor pasir laut kembali diperbolehkan.
Berarti lu sekalian pas setelah lu juara tahun lalu itu berarti langsung berhenti apa gimana sih?
Untuk memberikan kepercayaan kepada dunia.
Karena kan yang sering ketemu sama anak kan orang tua kan pasti kan.
Ya saya sedikit-sedikit ya belajar lah.
Yang luar biasa, di usia muda sudah mencapai yang pangkat letnan jenderal.
Bagi karyawan yang tidak mengajukan, tidak ada pemutusan hubungan kerja.
Indonesia jadi juara umum. Gitu.
Untuk mengajarkan para perempuan di Yayasan Banati berbagai keterampilan.
Qasem Soleimani yang sangat legendaris itu.
Tapi bagaimana mereka justru harus membuka peluang-peluang kerja yang sesuai dengan pasar.
Tapi beberapa orang tua di sana itu bisa paham konten media seperti apa.
Oksigen gratis ini adalah simbol keprihatinan kita terhadap keadaan Indonesia saat ini.
Sebenarnya saingan itu memang banyak.
Atau bahkan mungkin orang tua abai terhadap anak, sibuk dengan atau fokus pada urusan lain.
Dari dunia olahraga kita ke jagat dunia hiburan.
Tapi persiapan alhamdulillah sudah baik, sudah cukup lancar.
Beberapa pedagang bahkan pernah mengirimkan jenis ikan koi ke beberapa negara seperti Malaysia hingga Kanada.
Selama pakai internet, jualannya jauh lebih laku nggak sih, Kang, dibanding dulu?
Jadi rekomendasi kami minggu ini ada perbankan Big Caps, Bank Mandiri dengan target di 10.375.
Yang menyatakan bahwa pembahasan RUU IKN sangat singkat dan terburu-buru.
Terkait pembiayaan pemindahan ibu kota negara ke Kalimantan Timur,
Buah kelapa selain bisa langsung dikonsumsi juga sering digunakan sebagai bahan makanan dan minuman.
Lihat natriumnya berapa gram.
Ya. Tapi itu apa pertimbangan mama lu juga ini apa maksudnya bahasa juga ya, maksudnya kan kalau di SPH kan emang international kan.
Ya kalau saya sih masih agak masuk kerja juga sih kemarin.
Terlebih kita hidup dituntut hidup tradisional di era modernisasi.
Kita akan menunjuk figuran atau pemeran pengganti. Saya kira kita.
Soalnya pada waktu itu gue seleksinya cukup lama.
Timbul pertanyaan pemirsa, lantas siapa yang tahan untuk oposisi jika Prabowo presiden?
Atau didistribusikan ke tabungan jemaah haji kita gitu.
Boleh ditanggapi singkat, Bu Nadia.
Bila seseorang berolahraga tanpa mengganjal perut terlebih dulu.
Terima kasih yang terhormat Bapak Menteri Pertahanan RI.
Diinvestigasi secara serius, bukan hanya kita mencari penyebabnya apa, pemicu utamanya apa.
Secara aturan Kementerian Luar Negeri hanya
Oke, jadi sebenarnya kalau misalnya dibilang emas itu bisa menghadapi resesi atau tidak gitu ya, pilihan investasi.
Ya, dengan menaiki kereta api mereka langsung ke kawasan.
Orang dewasa ya. Masih ada lagi wahana yang cocok untuk orang dewasa.
Seperti berlibur di daerah pantai, banyak sekali yang bisa kita lakukan.
Komplikasi maupun ada dua nih.
Apakah hari saya sudah berakhir?
Atau di luar gitu emang lu looking up to siapa sebenarnya?
Nah, olahraga itu harus sangat dinamis.